Inilah deretan mobil retro atau mobil klasik keluaran tahun 90-an yang dipamerkan para pemiliknya.
Bertempat di kawasan sebuah perumahan baru di Kota Bandung,
Akhir pekan kemarin, ratusan penggemar mobil lawas dari berbagai jenis dan merek.
Berkumpul dalam sebuah kegiatan bertajuk Sunday Chill Out.
Ada yang masih tampak seperti mobil baru keluaran pabrik alias orisinal.
Namun banyak juga yang sudah direstorasi sesuai dengan gaya dan selera sang pemilik.
Namun yang pasti, semua kendaraan yang sebagian di antaranya sempat melegenda.
Atau memiliki nilai sejarah pada zamannya, masih layak untuk dikendarai.
Hobi. Ternyata setelah ketemu di sini, ini kan temanya mobil di bawah tahun 2000 ya, tahun 90-an. Ternyata antusiasnya banyak dan semua pas saya lihat kondisinya masih pada oke. Masih kayak pada mobil baru.
Bagi para penggemar mobil lawas, acara seperti ini sangat dinanti.
Selain bisa bersilaturahmi dan bernostalgia,
Mereka juga bisa bertukar pengalaman atau bahkan bertukar aksesoris mobil dan kelengkapan lainnya.
Ya, tema acara hari ini itu berjudul Sunday Chill Out.
Jadi kita kumpul-kumpul teman.
Teman pecinta otomotif di Kota Bandung.
Dan sekaligus kita bernostalgia ke era tahun 90-an.
Jadi makanya di sini banyak mobil-mobilnya tahun 90-an ke bawah, Om.
Jadi kita sekalian bernostalgia, sekalian juga kita reunian teman-teman dulu di era tahun 90-an.
Selain mobil retro, dalam acara tersebut juga tampak deretan sepeda motor dan juga sepeda lawas.
Selain itu, penonton juga disuguhi aksi drifting dari anggota komunitas.
Ruli Rohimat, Bandung.